Ya, belum lama menjabat sebagai Kepala BPIP, Yudian Wahyudi langsung mengeluarkan pernyataan yang kontroversial.
Yang memicu reaksi keras di banyak kalangan.
Dalam wawancara dengan Detik 20, Yudian menyebut jika ada kelompok yang mereduksi agama.
Sesuai kepentingannya sendiri yang tidak selaras dengan nilai-nilai Pancasila.
Secara khusus, ia bahkan menyinggung ini ada kelompok yang kemudian kelompok agama yang membuat ijtima ulama untuk menentukan calon wakil presiden.
Berikut cuplikan wawancara Yudian Wahyudi.
Ini contoh karena ada orang minoritas yang mengklaim mayoritas.
Padahal dia minoritas di kalangan mayoritas itu.
Nah, karena terhalang oleh tadi ya mayoritas tadi mengambil tindakan-tindakan sendiri.
Nah, ini yang berbahaya ya.
Jadi saya ulang, kita ini kalau dicari musuh Pancasila yang paling besar itu apa sih?
Kalau dibalik ya itu makanya tadi ada kata bukan sekuler, bukan ini yang saya tidak setuju itu.
Kalau kita ya jujur, musuh Pancasila yang terbesar itu ya agama.
Ya, demikian tadi kita putarkan kembali seperti apa pernyataan dari Kepala BPIP yang langsung menuai reaksi yang cukup beragam.
Tadi kita sudah bahas dari sisi yang lain.
Kita sekarang coba tanyakan ke Romo Beni Susetyo.
Ini anggota dari BPIP.
Untuk mungkin apa yang disampaikan oleh Kepala BPIP ini sebetulnya apa tujuan dan juga maksudnya.
Baik, jadi Romo, seperti apa sih sebetulnya pernyataan ini? Mungkin Anda bisa mengejawantahkan ini kepada publik.
Apa yang dimaksud?
Sebenarnya gini loh yang dimaksud dia.
Ya, musuh Pancasila itu kan pelaku-pelaku intoleran.
Yang pelaku-pelaku yang melakukan kekerasan.
Kekerasan atas nama tertentu.
Itu yang bertentangan dong dengan kemanusiaan gitu loh.
Ketuhanan itu kan memiliki sifat belas asih.
Justru ketika dia memaksakan kehendaknya, kemudian bertindak kekerasan dan pemaksaan.
Bahkan kerap kali dia menggunakan kekerasan dengan simbol simbol tertentu.
Ini kan tidak mengkhianati dari nilai-nilai ketuhanannya.
Maha Esa gitu loh.
Jadi sebenarnya ini harus dilihat dalam konteks yang utuh.
Lah, karena wawancaranya tidak utuh.
Maka kan yang diambil sepotong-potong.
Sehingga menimbulkan miskomunikasi gitu loh.
Sebenarnya kan Pancasila itu tidak ada bertentangan dengan agama.
Pancasila digali dari nilai agama.
Semua agama sama kok mengajarkan.
Mengenai yang orang yang menyintai Tuhan itu yang menyintai manusia.
Orang yang mencintai manusia itu adalah orang yang berlaku.
Mau yaitu menjaga satu dengan lain relasi hubungan.
Sehingga mereka itu tidak bermusuhan satu dengan yang lain.
Maka yang menyintai persatuan.
Orang menjadi Socrates apa? Segala masalah itu kan bisa diselesaikan.
Bukan dengan menggunakan kekuatan otot dan kekerasan.
Tapi dengan cara-cara besar mufakat.
Itu esensinya di situ.
Romo Beni.
Tapi kalau kita lihat lagi apa yang disampaikan.
Oleh Kepala BPIP.
Ini kan berkaitan dengan ada kelompok kelompok minoritas.
Yang seperti mayoritas begitu.
Kemudian membawa bawa agama.
Misalnya membuat ijtima ulama dan lain sebagainya.
Apa yang salah sebetulnya dengan katakanlah ada kelompok yang membuat ijtima ulama?
Untuk menentukan wakil presiden.
Sehingga langsung dilabelkan kelompok kelompok ini justru.
Yang membuat agama ini menjadi musuh dari Pancasila?
Itu kan beliau tidak boleh memaksakan dong.
Tapi dalam demokrasi.
Pancasila itu kan ada musyawarah mufakat gitu loh.
Maka yang harus dihargai adalah kedaulatan rakyatnya.
Ya nggak apa-apa.
Tapi kan rakyat berdaulat.
Tetapi jangan sampai kedaulatan rakyat itu diingkarin.
Itu aja masalahnya.
Tapi apakah kajian dari BPIP ya?
Terkait dengan eksistensi Pancasila ini.
Apakah memang belakangan ini mulai tereduksi?
Dengan lahirnya kelompok-kelompok tertentu.
Seperti apa sih sebetulnya?
Karena tentu kan pernyataan ini tidak mungkin keluar atas fakta.
Atau mungkin kajian kajian tertentu?
Kalau memang ini adalah sebuah kebenaran.
Hasil riset juga ada.
Akan menunjukkan cukup keras kan.
Ini persoalan kita adalah.
Kembalikan Pancasila itu menjadi ideologi bangsa.
Yang menyatukan kita.
Kalau kita melihatnya sekarang.
Ada persoalan besar yang kita hadapi.
Harus kita hati-hati juga.
Yang sudah 100 tahun aja digugat.
Sebenarnya tidak bisa lah.
Di negara yang Pancasila.
Kan nggak mungkin eksistensi itu udah ada kok.
Tahun lalu.
Mengapa harus digugat?
Ini kan ada masalah kan.
Nah, maka harus diluruskan.
Di Indonesia itu.
Meskipun kita terdiri dari suku, etnis, dan agama.
Ya kita bisa bersatu kok.
Dan itu bisa dibuktikan dalam sejarah.
Ratusan tahun memang nenek.
Itu berbeda keyakinan etnis agama.
Seberapa mengancam sebetulnya?
Karena kan kalau secara mayoritas.
Gini, kita persoalan mengancam dan tidak mengancam.
Kan riset sudah menunjukkan.
Ada kelompok-kelompok yang melegalkan.
Maka kita berharap.
Kelompok-kelompok itu ya ditindak secara hukum.
Dan hari ini kan pernyataan presiden tegas kan.
Untuk persoalan-persoalan ini.
Harus diatasi dan ditindak.
Harusnya persoalan ini tidak bisa.
Tidak boleh terjadi lagi.
Di negara yang sudah hampir 70 tahun.
Ini kan secara khusus kan.
Kepala BPIP ini sempat menyebut.
Apakah memang ini juga menjadi dasar yang cukup relevan?
Kalau itu saya nggak mau bahas.
Itu kan itu contoh kan.
Bahwa demokrasi harus menghargai kedaulatan rakyat.
Rakyat yang berdaulat.
Maka biar rakyat yang menentukan pilihan.
Kalau dia hanya usulan itu haknya.
Tetapi tidak boleh memaksa kehendak rakyat.
Atau melaksanakan dengan itu.
Artinya memang cukup tumbuh subur atau bagaimana?
Terkait dengan kelompok-kelompok yang.
Itu kan dalam tren hampir semua mengalami seperti itu ya.
Tetapi kita mengembalikan lagi.
Bagaimana komitmen kita untuk menjaga negara yang Bhinneka Tunggal Ika ini.
Dan eksistensi negara ini.
Harusnya berdasarkan pada Pancasila menjadi ideologi pemersatu.
Ini tantangan bersama.
Bagaimana kita juga merangkul mereka.
Sehingga kita itu bersaudara kok.
Kita harus.
Itu bersaudara kok.
Ini masalah yang global ya harus kita atasi gitu loh.
Romo Beni yang jelas.
Pernyataan ini direspon cukup beragam.
Dan mungkin memang banyak juga yang menyayangkan, Romo.
Seperti apa penjelasan Anda?
Tapi bacalah Detik itu secara utuh.
dan sekarang kan sudah ada peluang
Pelurusan.
Di Detik juga meluruskan.
Sehingga yang dimaksud dia ini.
Ini kan penaksiran yang salah.
Yang ditaksirkan sepihak.
Prof Yudian juga boleh memberi jawaban dong.
Hak jawab juga harus dihargai dong.
Dan dia sudah meluruskan hari ini di Detik dan Detik memuat.
Nah, berarti yang dimaksud Prof. Adian seperti itu.
Tugas media adalah meluruskan.
Dan jangan memperpanjang polemik.
Media itu juga harus menyatukan.
Jangan jadikan provokasi.
Sekarang ambil yang dari Pak Prof Yudian yang menjelaskan ke Detik.
Dan meluruskan itu.
Ini sebagai klarifikasi begitu ya.
Supaya kemudian berimbang.
Sudah ada klarifikasinya kan.
Nah, klarifikasinya Prof Yudian itu yang harusnya juga harusnya diberitakan.
Inilah check and balance.
Pentingnya media juga harus mampu berkritik.
Tadi jangan juga membuat judul yang bombastis.
Nah, maka di sini pentingnya literasi media.
Karena masyarakat terdidik itu adalah masyarakat yang kritis.
Nah, kadang-kadang orang belum baca konteksnya sudah berkomentar berlebihan.
Inilah proses demokrasi pendidikan.
Jadi menurut saya setelah ini.
Karena Prof. Yudian sudah meluruskan di Detik.
Dan itu sudah dimuat oleh Detik dan oleh media-media lain.
Dimaksud Prof. Yudian itu seperti itu.
Jadi bukan bermaksud bahwa mengatakan agama adalah musuh terbesar Pancasila.
Bukan begitu ya?
Pancasila dan agama itu saling berdampingan.
Dan saling melengkapi.
Pancasila digali dari nilai-nilai agama semua agama kok.
Jadi kalau orang cinta pada Tuhan, itu cinta manusia.
Justru orang yang menghina manusia itu menghina Tuhannya.
Jadi kalau orang itu.
Dengan melakukan sewenang-wenangnya.
Kemudian berlaku tidak adil.
Itu berarti kan dia tidak menaati Tuhannya.
Romo, ini terlepas dari kontroversi soal agama dan juga Pancasila.
Oke, tadi Anda katakan sudah tutup selesai ini begitu ya.
Karena sudah ada klarifikasi.
Tapi kemudian BPIP sendiri bagaimana sebetulnya tugas dan juga tanggung jawabnya untuk bisa membumikan Pancasila, Romo?
Karena kan ini.
Tantangannya cukup besar ke depan kan.
Apalagi dengan ancaman ancaman mereduksi Pancasila.
Tantangan kita itu sekarang merebut hati anak milenial yaitu 129 juta.
Dan mereka itu yang lebih kepada Bigja itu mereka ini masuk ke dalam era digitalisasi.
Lah era digitalisasi ini kelemahannya adalah miskin narasi.
Nah, ini tantangan nggak gampang.
Maka ke depan BPIP juga harus mampu.
Meyakinkan apa yang menjadi orientasi orang anak-anak milenial.
Nah, dari hasil survei itu anak-anak milenial itu lebih memiliki idola.
Siapa idola pertama?
Entah itu basket, entah bulu tangkis, sepak bola.
Itu idola mereka.
Kedua baru yang namanya seniman artis.
Itu anak-anak itu.
Lah ini yang menjadi

Nah, bagaimana membumikan Pancasila dalam konteks kekinian ini tantangan kita.
Tetapi BPIP ini kan beda dengan lembaga yang BP 7 yang punya organ sampai ke daerah.
Maka BPIP mencoba membangun sinergi.
Misalnya, bagaimana kerja sinergi dengan Polkam.
Besok pertemuan dengan Kesra, dengan Equin.
Sehingga terjadi sinergi membumikan Pancasila itu.
Sehingga kebijakan-kebijakan publik itu ada rasa.

Itu yang lebih penting.
Jadi yang kita sekarang lebih melihat bahwa kita memiliki Pancasila dalam konteks kekinian itu adalah keteladanan.
Teladanan bagaimana perhatiannya adalah yaitu sila kelima keadilan sosial ini.
Bagaimana itu diwujudkan dalam sebuah produk-produk kebijakan.
Nah itu juga bagaimana kita mengawalnya.
Bagaimana kita mencoba merebut, memenangkan hati anak-anak milenial.
Ini tantangan kita.
ini tantangan kita enggak apa apa
Maka BPIP akan mencoba melibatkan ya olahragawan, artis, sinema, melibatkan juga para industri kuliner.
Karena ini yang menjadi kekuatan bagi anak-anak muda sekarang.
Ini yang menjadi acuan mereka, orientasinya ke situ.
Tapi yang jelas kan tentu sebagai sebuah badan yang langsung dibentuk oleh presiden.
Sebagai garda terdepan gitu ya untuk membumikan nilai-nilai Pancasila.
Setelah dibentuk sampai kemudian sampai hari ini dan juga mungkin seterusnya.
Harus ada langkah-langkah konkret dong Romo untuk bisa seperti apa membumikan Pancasila.
Konkret itu kan kita sudah mencoba membuat kan sebuah perencanaan kan.
Dan organisasi ini kan baru efektif dalam pengertian setelah dari UKP BPIP kan umurnya masih umur 2 tahun.
Dan kita baru selesai ini konsolidasi.
Untuk pegawai aja kita belum selesai semua.
Deputi masih ada beberapa yang kosong, rekrutmen.
Tapi tidak semudah yang Anda bayangkan begitu.
Tapi kita sadar kecepatan harus dipercepat.
Maka tantangannya adalah WPIP harus bisa merangkul sekarang anak-anak milenial itu.
Dan itu yang menjadi ikon.
Maka BPIP punya 72 ikon orang-orang berprestasi.
Investasi.
Baik dari tingkat mulai dari intelektual, artis, seniman.
Itu menjadi rekan BPIP dalam berpartner.
Kemudian juga membuat gerakan-gerakan masyarakat.
Dalam pengertian bahwa Pancasila harus dibumikan dalam bahasa bahasa rakyat.
Nah, ini memang pekerjaan ini pekerjaan besar.
Dan ini butuh dukungan persuasi dari semua pihak.
Nggak mungkin lah BPIP, wong anggotanya aja nggak sampai 200 orang masih kan.
Seluruh Indonesia.
Maka teknologi yang harusnya digunakan.
Nah, ini kita lagi membangun sistemnya.
Kantor aja baru kita renovasi, baru kita punya kantor.
Dan itu belum memuat juga dengan jumlah anggotanya.
Romo terakhir untuk menutup dan juga menjawab kisruh ini karena ada yang
Mengatakan bahwa lebih baik BPIP dibubarkan saja dan lain sebagainya.
Apa tanggapan Anda terakhir soal itu, Romo?

Isu itu nggak.
Ya sudahlah.
Ini ada miskomunikasi.
Ya, selain harusnya ini menjadi bagi kami semua menjadi bahwa BPIP eksistensinya itu memang.
Ya kami akan memberi jawaban dengan kerja.
Sebaik mungkin.
Kita tunggu, makanya juga media, kita juga mohon dukungan media untuk kontribusinya sehingga.
Kegiatan-kegiatan BPIP juga diekspos oleh media.
Menurut saya juga harus punya fungsi dong.
Tidak hanya fungsi bisnis saja gitu loh.
Untuk itu kita clearkan ini semua malam hari ini, Romo.
Malam ini clear lah.
Tidak perlu lagi diperpanjang.
Dan ini semua bagi kami adalah sebuah supaya juga kita lebih hati-hati, lebih bijak, karena.
Dunia digital ini memang hebat dalam banyak manipulasinya.
Ya, kita harus belajar banyak dengan era digitalisasi ini.
Baik, terima kasih banyak Romo Beni Susetyo sudah bergabung bersama kami lewat sambungan.
Telepon anggota BPIP.
Dan pernyataan Kepala BPIP yang baru dilantik oleh Presiden Joko Widodo tadi memang sudah.
Selesai sudah kita bahas kemudian, dan usai jeda kami akan segera kembali dengan sejumlah.
Informasi lain di antara soal pimpinan MPR yang menjawab wacana amandemen UUD 1945 yang
Sempat menjadi polemik di masyarakat.
Kami akan hadirkan.
terima kasih ya maarah karir
oke ini sekarang kita mulai